Jokowi akan memaparkan apa saja yang sudah dikerjakan pemerintah sepanjang 4,5 tahun.
Ia pun mengaku akan menceritakan pengalaman selama menjadi presiden terkait dengan tema debat keempat.
Yakni ideologi, pemerintahan, pertahanan dan keamanan, serta hubungan internasional.
Bagi mantan wali kota Solo itu, latihan debat atau simulasi menjelang acara saat ini sulit dilakukan.
Ya nanti dibaca aja. Dari tiga isu itu apa yang akan ditekankan, Pak? Semuanya lah, besok kan pemerintahan, ideologi, pertahanan, sama luar negeri.
Ya cerita apa yang sudah kita lakukan lah.
Akhirnya kita.
Wajar.
Kampanye terus simulasi kapan?
Sementara itu, tim sukses calon presiden dan wakil presiden nomor urut 02 menyebut Prabowo Subianto.
Menguasai topik tentang ideologi pemerintahan, pertahanan.
Dan keamanan serta hubungan internasional.
Menurut Wakil Ketua Umum BPN Priyo Budi Santoso kepada detik.com,
Prabowo akan tampil seperti debat sebelumnya dan menjaga kesantunan saat menyampaikan gagasannya.
Priyo menambahkan BPN menyarankan agar Prabowo sesekali menyentil lawan politiknya dalam debat Sabtu esok.
Debat calon presiden putaran keempat Pilpres 2019 ini akan berlangsung pada Sabtu malam.
Dalam debat kali ini, hanya kedua calon presiden yakni Joko Widodo dan Prabowo Subianto yang akan beradu argumen.
Ya, satu hari lagi para kandidat kursi RI 1 akan kembali dipertemukan dalam sebuah kancah adu argumen skala nasional.
Yaitu debat Pilpres 2019.
Joko Widodo dan Prabowo Subianto akan saling berhadapan kedua kalinya secara satu lawan satu.
Dan tema debat keempat ini akan mengangkat tema pertahanan keamanan.
Ideologi, pemerintahan, serta hubungan internasional.
Seperti apa ajang yang seyogianya akan mengedepankan visi misi, gagasan, serta program para capres ini, kita langsung saja gali.
Ya syukur-syukur sih malam ini bisa dapat bocoran juga.
Dari narasumber saya pada malam hari ini ada Gusmis Zuhairi Misrawi yang juga merupakan anggota TKN Jokowi Maruf.
Dan kita sebenarnya saat ini juga sedang mencoba menghubungi Bang Ferry Juliantono, juru bicara BPN Prabowo Sandi.
Yang sambil kita tunggu ya, katanya sih selangkah lebih dekat lagi nih.
Akan menuju kantor CNN Indonesia menemani Gusmis di studio kita malam hari ini.
Kita ya sudah terhubung dengan Bang Ferry ya. Selamat malam, Assalamualaikum Bang Ferry.
Selamat malam. Ini udah tinggal masuk CNN nih.
Oke, jadi mungkin.
Selangkah lagi ke istana.
Oke, nanti kita tunggu kalau gitu di Studio 2 ya.
Tapi mungkin saya langsung saja ini lempar topik terkait dengan seperti apa sih persiapan dari kedua kandidat ini besok.
Terus apakah ekspektasi publik yang mungkin mengharapkan?
Ini sebenarnya besok akan terjadi El Clasico ini akan terlaksana?
Bang Ferry dulu deh, mumpung lagi masih di telepon.
Ya, menurut saya sih kalau besok debat keempat antara calon presiden dan materi soal pertahanan keamanan.
Hubungan Internasional, Ideologi, dan Pertahanan Keamanan Pemerintahan.
Menurut saya adalah materi-materi yang relatif Pak Prabowo Subianto sebagai calon presiden.
Menguasai dan tentu tidak, kalaupun ada persiapan khusus, mungkin satu hari besok.
Menjelang tanggal persiapan malam, karena sampai dengan hari ini, besok pasti ada kegiatan kampanye terbuka di Pak Prabowo Subianto.
Insya Allah sudah akan siap menghadapi debat keempat besok.
Ada persiapan khusus nih Bang Ferry.
Ini kan merupakan debat terakhir ya yang mempertemukan satu lawan satu kandidat gitu.
Dalam Pilpres 2019.
Ada yang khusus nggak?
Kalau ideologi Pak Prabowo Subianto baik teori maupun praktis paham tentang ideologi.
Kemudian soal pemerintahan pasti juga seperti itu.
Apalagi misalkan pertahanan keamanan, beliau dengan kemampuan bahasa.
Pengalaman internasionalnya tentu bukan masalah yang baru buat beliau.
Pun juga sama.
Menurut saya ya, insya Allah kalau kita bisa mencari yang terbaik untuk empat materi tersebut.
Rasanya sih Pak Prabowo Subianto bisa menjadi alternatif.
Masyarakat untuk menilai besok debat keempat.
Kalau Gusmis tadi mendengar Bang Ferry ngomong ada dua topik utama yang dikedepankan sih.
Yang paling disebut pertama kali ideologi dan juga pertahanan.
Dan ini mungkin menjadi amunisi untuk menyerang petahana.
Atau gimana Gusmis melihatnya persiapan seperti apa?
Nah, debat yang keempat itu ada debat di mana masing-masing calon presiden mengetengahkan program-program.
Terkait dengan ideologi pertahanan, pemerintahan, dan hubungan luar negeri.
Tentu Pak Jokowi sebagai petahana tugasnya jauh lebih ringan karena dalam 4 tahun ini Pak Jokowi bekerja sangat luar biasa.
Itu besok akan diberikan capaian-capaian.
Ya, terkait dengan tema tema tersebut.
Maka oleh karena itu kalau kita melihat di media hari ini Pak Jokowi lebih santai karena memang.
tidak ada persiapan khusus tadi disebut ya
Ya, tidak ada persiapan khusus, ada tim yang menyiapkan materi-materi prioritasnya.
Lalu kemudian presiden tinggal merefleksikan kinerja yang sudah dilakukan.
Sekali lagi bahwa Presiden Jokowi adalah pemimpin yang bekerja.
pemimpin yang bekerja
Pemimpin yang punya target-target terukur sehingga dalam debat nanti kita harap ada satu antitesa dari Pak Prabowo terhadap program-program yang akan dilakukan oleh Pak Jokowi.
Kalau melihat dari pengalaman debat sebelumnya justru Pak Prabowo banyak menyetujui program program Pak Jokowi dan itu artinya bahwa sampai detik ini kita belum menemukan antitesa dari program program Pak Jokowi.
Yang selama ini telah dilakukan.
Oke, itu di topik-topik debat sebelumnya. Kalau misalnya debat selanjutnya ini kira-kira ada bukan persiapan ya, antisipasi topik seperti apa yang kira-kira menjadi kelemahan gitu dari capaian kerja Jokowi JK saat ini?
Ya kalau kami melihat ya hampir tidak ada ya.
Karena kalau kita lihat misalnya dari segi ideologi, Pak Jokowi punya program pembinaan ideologi Pancasila.
Lalu kemudian mainstreaming.
Pendidikan karakter atau menghidupkan kembali PMP di Kemendikbud.
Ada program juga kebangsaan di Kementerian Pertahanan dan Kementerian Dalam Negeri.
Begitu banyak program program tentang bagaimana penguatan ideologi Pancasila.
Pertahanan saya kira kondisi objektif pertahanan kita jauh lebih baik saat ini.
Walaupun dengan diterpa isu-isu seperti adanya dualisme TNI, wacana dikeluarkan, dan kalau misalnya publik lihat saat ini.
Baik dari Jokowi maupun juga Prabowo Subianto tampak tidak terlalu mengedepankan gitu.
Solusi, kemudian juga permasalahan terkait dengan.
Iya, isu itu akan muncul, tapi semuanya tentu ada aturan-aturan yang sudah melandasi kebijakan itu.
Sebagai wacana publik sangat baik sekali bahwa kita ingin memang reformasi itu betul betul kokoh di negeri ini.
Dan saya kira kedua tokoh seperti Pak Jokowi dan Pak Prabowo ini adalah tokoh yang memang.
Kita lihat adalah negarawan ya.
Tentu kita menghormati wacana diskursus di tengah tengah publik, tapi pada akhirnya.
Seorang pemimpin akan mengambil kebijakan yang dalam bahasa agamanya lebih afdol, lebih membawa kemaslahatan bagi publik.
Oke, akan lebih afdol lagi Gusmis, argumen-argumen dan juga bocoran-bocoran nanti mungkin ya saya harapkan akan keluar ya.
Baik dari Gusmis dan juga Bang Ferry yang saat ini tampaknya sudah tiba di Studio 2 CNN Indonesia Prime News.
Dan kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik perwakilan dua atau masing-masing kubu pada malam hari ini di CNN Indonesia, baik dari Gusmis dan juga Bang Ferry Juliantono.
Sama-sama optimis dengan adanya Bang Ferry ini optimis tentang adanya performa dari baik Joko Widodo dan juga Prabowo.
Subianto dalam debat keempat besok, dan ini tidak akan mempengaruhi angka elektabilitas masing-masing dari calon ya.
Begitu Gusmis dan juga Bang Ferry.
Tapi mungkin bisa kita lihat bagaimana sebenarnya survei dan juga pandangan publik terhadap elektabilitas masing-masing pasangan calon.
Jelang debat keempat ini yang bisa mungkin disajikan di layar belakang saya saat ini.
Ada hasil survei dari CSIS, kemudian juga Carta Politika dan Vox Populi serta Litbang Kompas pada bulan Maret 2019 ini khususnya.
Oke, ini dari Carta Politika Indonesia, Jokowi Ma'ruf Amin berada di angka 53,6, Prabowo Sandiaga berada di angka 35,4, tidak terlalu berbeda jauh dari hasil survei CSIS.
Selanjutnya mungkin bisa kita buka.
Kembali belum ada perbedaan yang cukup signifikan dari hasil survei sebelumnya.
Yang terakhir mungkin bisa kita putarkan dari Litbang Kompas.
Ini Jokowi Maruf Amin ini yang juga menjadi salah satu hal yang cukup viral ya belakangan hari ini.
jokowi maruf di angka empat puluh sembilan dua dan juga prabowo sandiaga di angka tiga puluh tujuh empat
Bang Ferry.
Semua hasil survei menunjukkan Prabowo Sandiaga masih ada di bawah angkanya Jokowi Ma'ruf Amin. Gimana?
Kalau saya sih udah bilang berkali-kali, survei udah beberapa kali dalam konteks Pilkada Jakarta, Pilkada Jawa Barat, Jawa Tengah.
Salah, salahnya banget gitu.
Dan Ini salah di.
Salah di metodologi.
Kita sudah menyampaikan kritik terhadap lembaga survei supaya menyempurnakan metodologinya bahwa lembaga survei gagal menangkap, mengelaborasi pemilih yang
pemilih yang undecided voters
Jadi kalau misalkan saya lembaga survei, saya tanya ke Mbak sebagai responden, Mbak milih apa nanti tanggal 17 April pilpresnya.
Mbak, saya belum tahu.
Nah, survei gagal dan kemudian menyampaikan bahwa Mbak itu undecided voters.
Nah, sebaliknya ada metode baru.
Search engine, Google Trend, itu nangkep aktivitasnya Mbak dalam sosial media.
Ketahuan voters behaviornya, kecenderungannya ke mana.
Dan Google Trend saat ini pasca kampanye 3 hari belakangan ditambah dengan debat yang ketiga kemarin antara calon wakil presiden Sandiaga Uno dan calon wakil presiden Kiai Haji Ma'ruf Amin, plus dengan ditangkapnya salah satu pimpinan partai koalisinya yang mendukung 01.
Menunjukkan bahwa Google Trend sudah berani merilis bahwa pasangan Prabowo Subianto dan Pak Sandiaga Uno.
Ada algoritma yang berbeda ya, Bang Ferry ya?
Sudah melewati mengungguli pasangan Pak Jokowi Ma'ruf Amin.
oke ini ada algoritma yang berbeda
Tahu mana yang benar, tapi metode dari lembaga survei kita udah kritik lama.
Karena gagal mengelaborasi secara presisi undecided voters.
Padahal kita sudah mau tanggal 17 April, kurang dari 20 hari lagi.
Oke, ini pertanyaannya untuk Bang Firly dan juga Gusmis sih. Ini mempengaruhi. menurut saya
Mempengaruhi psikologis nggak dari kandidat?
Ferry terus ngomong. Iya.
Ya, tadi udah duluan saya.
Mumpung masih ada alurnya nih tensinya gitu.
Ini mempengaruhi kondisi psikologis dari Pak Prabowo Subianto nggak?
Ya kelihatan kalau pas lagi debat yang tenang itu biasanya yang merepresentasikan gejala tren peningkatan elektabilitas.
Kalau yang muncul belakangan sering marah-marah, ngancem-ngancem, itu juga menunjukkan gejala bahwa.
Ada gelagat gejala penurunan elektabilitasnya.
Siapa tahu, kita nggak tahu juga kenapa belakangan Pak Jokowi agak marah-marah dikit.
Kita pertama terkait dengan survei ya.
Kami menghargai hasil hasil survei yang ada.
Tentu survei itu kan potret yang terikat pada waktu dan tempat tertentu.
Jadi dia tidak bisa memotret apa yang terjadi tanggal 17 April.
Maka oleh karena itu kami diperintahkan oleh Pak Jokowi.
Untuk tidak lengah.
Karena yang penting itu adalah gerakan darat yang biasa kita kenal dengan door to door.
Maka silakan kalau Ferry mau jadi presiden Google Algoritma nggak apa-apa.
Jadi tapi Presiden survei.
Tapi kami tidak akan menyebut presiden survei.
Bahwa survei survei itu bukan menjadi semacam patokan yang kita percayai.
Bahwa dia hanya menjadi semacam potret yang.
Potret itu bisa berubah.
Tetapi kalau kita melihat tren yang ada.
Tentu kalau kita lihat gerakan di darat.
Insya Allah kami menang telak di dapilnya Ferry ini di Jawa Tengah.
Kita menang juga di Jawa Timur, di Jawa Barat.
Dan DKI Banten kita hanya kalah di Sumatera.
Jadi secara teritori kami sangat optimis bahwa pada tanggal 17 April nanti.
Kami akan menangkan pertarungan.
Apa pun bahwa masih ada waktu di mana kita harus bergerak ke masing-masing ya.
Tadi Ferry menjelaskan bahwa ada undecided voter yang tinggi.
Itu juga harus menjadi perhatian bagi kami juga.
Karena bagaimanapun undecided voter di Indonesia ini memang sangat unik.
Mereka biasa menentukan di hari-hari akhir.
Dan karena itu debat yang keempat menjadi sangat penting.
Karena biasanya kelas menengah yang swing voter atau undecided voter itu sangat terpengaruh dengan adanya debat. Debat ini bisa jadi Lipi ya.
Lipi sudah jelaskan tentang migrasi.
Bukan LIPI, bukan LIPI itu Ramdansyah.
Itu sudah diklarifikasi oleh LIPI.
Itu dibantah-bantah juga.
Jadi gini, kita nggak usah menyalahkan lembaga surveinya apakah berada mendukung kubunya satu.
cukup dikritik saja
Tetapi metodenya.
Kita sudah kritik sejak lama.
Dan kita juga sudah jarang menggunakan metode survei dengan yang multi stage random sampling biasa.
Kita mengusulkan supaya dibuat metode yang lebih disempurnakan.
Ada metode scaling yang lebih mampu mengelaborasi undecided voters itu.
Karena lebih presisi.
Sendiri nih Bang Ferry, kalau dari penelitian tim ses sendiri, tugas tim ses kan juga salah satunya adalah meneliti nih bagaimana kemungkinan-kemungkinan terjadi ke depan. Orang lihat aja kita
Sekarang Pak Prabowo santai, Pak Sandi santai.
Debat keempat ini, performa dalam debat keempat ini kira-kira nih.
Akan mengubah arah dari undecided voters dan juga swing voters tersebut nggak?
Kalau menurut saya ya.
Sebab materi yang besok ini itu kan mengenai ideologi.
Ideologi tadi saya mendengar bahwa pemerintahan Pak Jokowi berhasil.
Saya bilang ada satu lembaga yang tadinya dipimpin Pak Yudi Latif itu sekarang nggak tahu itu kedengaran fungsi dan kegiatannya apa.
Setelah Pak Yudi Latif ketuanya mundur.
Akhirnya lembaga itu tidak berperan lagi.
Padahal itu menjadi satu program yang dianggap itu apalah keren gitu.
Tapi nggak ada.
Dan kemudian misalkan soal.
Ya, memang Ferry tidak pernah melihat kinerja karena ada Ya, memang Pak Yudi Latif aja mundur. Itu kan pasti ada ada lembaga badan, lembaga badan yang memang bekerja dalam senyap.
Dia tidak harus karena.
Badan itu di bawah langsung presiden.
Memang ini adalah lembaga badan yang baru.
Efisien nggak?
Apa badan ini ideologi.
Masa kerjanya senyap.
Jadi memang karena lembaga-lembaga Badan Pembinaan Ideologi Pancasila lebih lembaga baru dan lebih bersifat koordinatif.
Maka karena itu dia bekerja sama dengan.
Kementerian terkait, misalnya dengan Kemendikbud, bagaimana pendidikan moral Pancasila atau pendidikan karakter itu menjadi kurikulum yang ada sejak dini.
Dan ini ongoing proses sedang digodok sekarang.
Lalu juga kita lihat bagaimana Presiden menghadirkan kebinekaan, kekayaan kebudayaan kita dalam peringatan-peringatan besar.
Seperti peringatan
Agustus, bagaimana pejabat-pejabat yang hadir menggunakan pakaian-pakaian adat kita.
Lalu kita lihat juga bagaimana ketika menyambut tamu tamu dari luar negeri disuguhkan dengan kekayaan budaya kita.
Tentu karena memang ini pembinaan ideologi tidak hanya terkonsentrasi di satu kementerian.
Ada di Kementerian Bela Negara di Pertahanan.
Lalu kemudian ada mainstreaming kebangsaan di Kementerian Dalam Negeri.
Dan juga ada pendidikan kebangsaan.
Bagi kaum muda sekaligus diplomasi Pancasila di anak-anak muda di Kementerian Luar Negeri.
Jadi sebenarnya banyak kalau Ferry mau tahu tentang program-program Pak Jokowi tentang pembinaan ideologi Pancasila.
Jadi menurut saya memang debat besok itu akan kelihatan.
Akan kelihatan apa yang sudah dilakukan oleh Pak Jokowi.
Lalu kemudian bagaimana Pak Prabowo merespon.
Apakah ada alternatif alternatif program?
Atau ada.
Pergeseran ideologi.
Yang terkait dengan Nah, soal ideologi itu nih Bang Ferry dan juga Gusmis.
Bahwa misalkan dalam konteks hubungan internasional.
bang ferry sementara ada yang mau saya ingin tanyakan sih sebenarnya untuk ideologi khususnya
Mumpung masih panas nih ya.
Adanya tudingan bakal ada perang narasi terkait dengan ideologi politik Pancasila.
Saya pengen laporin tuh namanya Pak Hendro Priyono dengan Pak Luhut Panjaitan.
Nah, itu jawabannya ya.
Oke, Bang Ferry, jawabannya ditahan dulu ya, Bang.
Pak Luhut, Pak Endo jawab. Kenapa Indonesia menguntungkan?
jawabannya kita tahan dulu ya bang ferry ya
Kita akan pindah dulu ke commercial break.
Kita akan suguhkan dialog ini di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Seperti yang sudah saya nyatakan di segmen sebelumnya ya.
Terkait dengan beberapa isu yang meramaikan jelang atau prakondisi jelang debat keempat ini.
Salah satunya adalah isu mengenai adanya perang narasi.
Bang Ferry mungkin tadi ingin menyatakan sesuatu.
Tampaknya sudah gatal.
Ya, menurut saya itu operasi.
Untuk membungkus itu.
Yang disampaikan oleh Pak Hendro Priyono sengaja atau Pak Luhut Panjaitan dalam menghadapi debat ketiga ini.
Apa dasarnya Pak Prabowo sebagai calon presiden, TNI, warga negara Indonesia yang baik.
Pak Sandiaga Uno calon wakil presiden.
Apanya sih tiba-tiba lompat ke khilafah?
Kita misalkan sampaikan ke Pak Hendro Priyono.
Pak Hendro Priyono setuju nggak kalau sekarang ini Pancasila berhadapan dengan komunisme?
Kan juga jump to conclusion, lompat.
Tapi kita kan nggak pernah menyampaikan soal soal seperti itu.
Ideologi dalam perdebatan ya seperti tadi.
Ada kekurangan yang dilakukan pada pemerintahan ini.
Misalkan soal lembaga pembantuan ideologi Pancasila.
Bagus, bukan soal ideologi Pancasila khilafah. Ferry tahu apa yang dilakukan oleh
Presiden Jokowi itu bekerja luar biasa untuk Indonesia.
Jadi terkait dengan khilafah.
Sebenarnya ini tidak terkait dengan.
Ini terkait dengan.
Bicaranya tentang seperti Pancasila itu.
Oke, Bang Ferry, mungkin biar Gusmis meneruskan lebih dulu.
Tidak terkait dengan wacana 02 sebenarnya.
Ini terkait dengan wacana masa depan Indonesia.
Bahwa kita harus berhati hati.
ada ketakutan berarti gusmis
Jangan sampai bahwa apa yang terjadi di Syria, di Irak, di Yaman, di Libya dan Mesir terjadi di kita.
Di mana kelompok-kelompok ekstremis ini menggunakan politik sebagai instrumen mereka untuk hadir kembali di ruang publik.
ada ketakutan kesih itu berarti gusmis
Jadi oleh karena itu.
Ini tugas kita bersama sebagai bangsa.
Bahwa bagaimanapun kita menjaga Pancasila.
Dan oleh karena itu.
Tunggu dulu gua ngomong berapa menit.
Tadi udah ngerti.
Oleh karena itu.
Jadi mari kita hadapi bersama-sama.
Bahwa Pancasila itu adalah final sebagai ideologi bangsa.
Dan saya kira kita sama dengan Gerindra soal ini.
Jadi kita mengingatkan bahwa.
Marilah kita betul-betul fokus.
Karena temanya adalah ideologi Pancasila.
Bagaimana Pancasila tidak hanya dihafalkan.
Tetapi bagaimana Pancasila itu.
Diimplementasikan dalam kehidupan berbangsa dan bernegara.
Saat yang sama.
Jadi oleh karena itu.
Karena itu.
Saat yang sama, kita juga khawatir ancaman bahaya komunisme.
Kami tidak ingin politik memecah belah.
Pemerintah negara Tiongkok Indonesia. Bahwa masalah
Ini masalah serius, jangan dianggap remeh.
Kami tidak ingin menuduh bahwa 02 itu Sama, komunisme juga sama. Ini akan dimajukan nggak?
Terlibat dengan khilafah. Pemerintahan sekarang Faktanya.
Ferry, pendek saja. Ini akan dimajukan nggak dalam debat besok? Mahendra.
Bang Ferry, pertanyaan saya sama Bang Ferry.
Bang Ferry, pertanyaan saya cukup firm ya.
Ini apakah akan dimajukan dalam debat besok?
Saya rasa perlu disampaikan.
Kekhawatiran terhadap tadi.
Dan kekhawatiran sebagian masyarakat menganggap bahwa.
Memang ada ancaman komunisme juga.
oke kalau isu isu lain gimana
Hubungan dengan negara Tiongkok.
investasi dan penempatan terhadap kerja
itu prabowo yang dekat dengan cina
Kemarin hadir ulang tahun Cina.
Bahkan Prabowo mengatakan akan bekerjasama dengan.
Oh, ini akan jadi amunisi di topik hubungan internasional.
Bahaya ancaman bahaya komunisme itu.
Jangan lari dulu bahwa.
Mari kita komitmen untuk memerangi khilafah.
Karena bagaimanapun khilafah itu mengancam ideologi bangsa.
Maka oleh karena itu kita berharap. Yang pasti, yang
Bahwa Prabowo harus konsisten.
Itu yang berkhianat terhadap bangsa itu PKI. Dia adalah seorang nasionalis.
Seorang nasionalis sejati tidak akan menerima ideologi khilafah.
Kalau Pak Jokowi jelas sudah bubarin khilafah.
Maka kita dengar.
Jurubicara BPN hari ini.
Aktif lagi jikalau mengakui Pancasila.
Mana mungkin Hizbut Tahrir mengakui Pancasila?
Karena dalam platformnya.
Hizbut Tahrir menganggap Pancasila sebagai ideologi kafir.
Caranya Pak Profesor Yusril Ihza Mahendra sekarang dukung.
sekarang dukung satu
Itu urusan Yusril.
Bukan urusan kita.
Pak Jokowi firm sudah membubarkan Hizbut Tahrir.
Maka oleh karena itu kami minta kepada
Jangan bermain mata dengan Hizbut Tahrir dan ideologi khilafah.
Juga khawatir tentang bahaya komunisme.
Yang ada di balik pemerintahan ini.
Kekhawatiran tersebut itu jadi pertanyaan apakah akan disajikan dalam debat besok ya.
Tapi kalau misalnya belajar topik-topik atau kita mempelajari topik-topik yang lain.
Kira-kira apa yang menjadi kekuatan dari masing-masing kandidat?
Mungkin bisa jadi bocoran nih buat kita.
Pak Prabowo kan tentara.
Kemampuan bahasanya juga relatif.
Jadi menurut saya mungkin itu.
Dan menurut saya bangsa ini memang.
Kurang pertahanan keamanan.
Sekarang lihat aja.
Banyak kita tonton di televisi.
Banyak kapal-kapal asing masuk.
Ambil segala macam.
Besok akan ada retorika soal itu secara konkret?
Karena menurut saya itulah.
Mudah-mudahan dengan pengalaman.
Dan kemampuan Pak Prabowo Subianto.
Membangun kekuatan maritim yang handal, kuat.
Kemudian juga kemampuan.
Juga bisa menjadi.
Menempatkan Indonesia menjadi kuat lagi.
Nggak seperti sekarang.
Jarang ada acara di PBB.
Yang ada acara di Partai Bulan Bintang.
Bukan Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Besok ini kira-kira akan seperti apa?
Untuk Pak Jokowi.
Sekali lagi bahwa.
Presiden Jokowi adalah presiden yang bekerja.
Terutama dengan hubungan luar negeri.
Pak Jokowi baru saja.
Hukuman mati di Malaysia.
itu masuk dalam nrc besok ya
Itu sudah bebas.
Lu dengar dulu.
Maka oleh karena
Ini kualat sama santri nanti.
Maka Pak Jokowi sekarang kita melihat yang.
Dia bekerja dalam konteks hubungan luar negeri.
Bahwa.
Kita betul-betul akan memberikan perlindungan terhadap migran Indonesia.
Kita konsisten membela kemerdekaan Palestina.
Di dalam bagaimana menjaga kedaulatan negara.
Alhamdulillah di masa Pak Jokowi.
Tidak ada lagi.
Para pencuri-pencuri ikan di laut kita.
Maka sayang sekali kalau Ferry tidak tahu.
Bahwa banyak sekali.
Perahu-perahu asing yang ditenggelamkan.
pencapaian kinerja ya
Jadi kita mempunyai kedaulatan maritim kita.
Pendapatan ikan kita di laut sangat baik.
Harapkan agar narasi seperti ini sebenarnya akan ada besok di debat keempat ya, baik Gusmis maupun dalam debat keempat, besok akan
Bang Ferry, Mana presiden yang bekerja dengan presiden yang Bang Ferry, mohon maaf ya karena durasinya.
Sangat-sangat sempit, kita harus sudahi dulu dialog pada malam hari ini. Kita harapkan agar narasi.
Narasi seperti ini yang konkret.
dengan presiden yang
Tersaji dalam debat.
Semua ya.
Agar
Tempat besok bisa berjalan.
Atas kehadirannya di.
Pada malam hari ini di Studio 2 CNN Indonesia.
Bang Ferry dan juga Gusmis.
Terima kasih atas dialognya pada malam hari ini.
Perdebatan tadi sekaligus menutup perjumpaan kita kali ini.
Ulasan mendalam tentang politik, hukum, dan keamanan.
Dapat Anda simak terus.
Di CNN Indonesia Prime News.
Program Layar Pemilu Terpercaya akan hadir.
Terima kasih dan selamat malam.